Tapi kalau nggak move on, bukan berarti hatinya itu masih full ke kamu ya.
Apalagi dengan keberadaan kamu yang gak jelas.
Jadi ya wajar kalau dia bisa sedekat ini sama Sal.
Dia butuh sandaran, dia butuh seseorang.
Dan akhirnya dia dapetin itu ya di Sal.
Gak seperti Andin yang seharusnya saya kenal.
Jangan dilepas lagi.
Kalau aku pakai dan aku gak pernah lepasin, kamu juga gak akan pergi lagi kan?
Ada ya? Apa harapan ini akan sia-sia aja?
Apa yang harus aku lakuin, Mas?
Apa aku benar-benar harus.
Merelakan kamu untuk pergi.
Apa aku harus ikhlasin kamu?
Aku gak sanggup.
Apa yang harus aku lakuin sekarang?
Aku aja gak tahu, Mas.
Segala usaha sudah aku lakukan.
Bahkan mengutus tim.
Dan sepanjang penantian ini akan terus aku usaha.
Cincin nikah ini akan aku simpan.
Upaya menanam harapan, insya Allah.
Aku yakin kamu akan kembali.
Walaupun aku tahu.
Makin hari harapan itu seakan kian menipis.
Aku hanya melepas hanya sementara.
Dan di saat kau balik.
Aku akan kembali.
Untuk pakai cincin ini.
Dan aku akan bertahan dengan harapan itu.
Belum lengkap di meja ini, kita tidak akan mulai.
I'm so hungry.
Mama nungguin kamu.
Apa sih, Ki?
Lihat deh, Bu, cincinnya dipakai sama Mbak Andin, Bu.
Kamu udah kebanyakan minum.
Mending pulang aja ya.
Ini semua tuh gara-gara orang-orang di Pondok Pelita, tau gak?
Sal putusin aku tuh gara-gara mereka.
Aku tuh ke sini ke Jakarta tuh demi
Tapi dia malah pergi ke Australia, No. Ya.
Mending pulang aja dulu sekarang.
Habis itu nanti kamu bahas dengan Sal.
Entah kamu mau ke Australia lagi ya.
Ada taksi, ada taksi.
Kita naik taksi aja langsung ya.
Biar langsung diantarin pulang ya.
Pak, pak, pak.
Maju, Pak, boleh.
Tapi maaf loh, Mbak.
Kalau makanan kayak gini.
Tante juga bisa masaknya.
Ya makan di rumah lebih irit lagi.
Tante tuh jago masak.
Segala masakan tante bisa masak ya.
Tapi ini bukan soal makanannya.
Tapi soal kebersamaan dan suasananya.
Jadi kayak suasana baru gitu, Tante.
Nggak di rumah terus.
Dan tante kan juga gak harus capek-capek.
Kayak siap-siapin bahan-bahannya.
Jadi tante kelar makan.
Gitu loh, Tante sayang.
Aduh, Mbak Bella ini bisa aja bilang gitu.
Monggo dimakan, Tante.
Makan dulu, jangan handphone terus.
Iya, ini sebentar.
Sebentar lagi kok.
Gak apa-apa, Tante.
Udah makan duluan aja.
Adi pasti lagi ngurusin untuk syukurannya Mas Al.
Karena kan mau dibikinnya di panti asuhannya Reina dulu.
Pasti Adi mau mastiin semuanya beres.
Makasih ya Mbak Bella untuk pengertiannya.
Randy ini emang suka gitu.
Kalau udah sibuk sama pekerjaannya.
Jadi lupa sama makan juga.
Ada yang salah dia, ada yang.
Ya itu kamu tuh.
Udah jangan fokus dulu sama pekerjaan kamu.
Belum makan itu.
Aduh, kamu tuh harusnya makan dulu di.
Baru dilanjutin lagi kerjanya.
Iya, tadi agak telat juga sih saya makannya.
Urusan semuanya udah beres kok.
Jadi saya tenang.
Itu asam lambung kamu.
Kambuh deh, Ren.
Sakit banget.
Ke minimarket di depannya.
Mau aku beliin obat asam lambung.
Gak usah, Bel.
Gak terlalu parah kok sakitnya.
Tolong dong saya pesen teh tawar anget ya.
Beneran aku gak mau aku pesenin obat.
Serius gak apa-apa.
Cepat kok tante datang.
Kenapa tiba-tiba jadi pusing ya?
Kamu tahu nggak?
Gimana sakitnya hati aku diputusin sama Sal.
Rasanya tuh kayak langit udah runtuh.
Dunia aku tuh hancur.
Kamu itu sekarang lagi banyak minum.
Kamu tenang aja dulu.
Pak, maaf Pak.
Saya benar-benar minta maaf ya, Pak.
Ini gara gara kamu banyak minum, makanya kamu muntah kayak begini.
Nggak enak lah dalam taksi.
Bisa gak sih kamu tuh dengerin curhatan aku? Aku tuh lagi curhat.
Ya apa pun masalahnya.
Kalau dibawa alkohol, kamu gak bisa pikir jernih.
Udah, kamu tenang aja dulu ya.
Oh, dengerin dulu, aku tuh diputusin sama Sal.
Malah jadi kamu yang nyetirin saya.
Gak apa-apa kok, Di, wajar.
Yaudah nih juga aku langsung potong jalan biar cepat kita langsung ke rumah sakit ya.
Enggak usah Bel.
Ini besok juga pasti sembuh.
Di, please lah aku mohon.
Ya kalau besok kamu sembuh.
Kalau makin sakit gimana? Kalau nggak diobatin ya nggak sembuh lah, Di.
Ren, betul itu yang dibilang sama Mbak Bella.
Udah ke rumah sakit aja.
Kalau kamu nggak mau ke rumah sakit ya kita ke klinik ya.
Iya di, kamu harus ingat loh, besok tuh kamu sibuk.
Ah, maaf, kalau kamu gak buru-buru diobatin.
Tuh kan, makin sakit ya perutnya ya. Yaudah.
Yaudah, aku berusaha ngebut tapi pelan.
Biar kita cepet sampai rumah sakit, biar kamu langsung diinfus ya.
Mbak, terima kasih yo udah ngebujuk Randy untuk pergi ke rumah sakit.
Tapi nggak usah ke rumah sakit, Mbak. Kita ke klinik aja yuk.
Yaudah kalau emang maunya Adi ke klinik, kita ke klinik aja di situ.
Ada kok. Nggak apa-apa lah Tante, malahan aku khawatir kalau Adi sakit gini.
Kasian dianya juga.
Sal, jangan.
Mbak Sienna, kenapa sih pulang-pulang begini?
Kebanyakan minum alkohol.
Ya ampun, Mbak Sienna.
Saya taruh di sofa ya.
Jangan, jangan, Mas. Taruh di kamarnya aja, Mas.
Aduh, kamar sebelah mana ya, Bu?
Kamarnya di atas, Mas. Bawa aja, Mas.
Saya sekalian mau bikin air hangat ya untuk Masnya dan Mbak Sena.
Sebentar, ayo pelan-pelan.
Kita lihat ya, apa ada perubahan.
Kalau nanti cairan infus sudah habis dan tidak ada keluhan.
Terima kasih, Dok.
Kalau begitu saya permisi ya.
untungnya udah mampir watak comes
ada pengalian pak tuan dua puluh dua yang menjawab
nanti aku tolong judul
ayo di the box adalah kebetulan di asea
yang mungkin ini sudah harta mampu kamu
Tapi Jadi Andin sama yang lain belum datang?
Kita duluan yang baru datang nih.
Itu Randy sama Jessica.
Maaf ya, aku harus ingetin kamu lagi.
kamu jangan sampai
Sampai telat makan lagi ya.
Boleh sih kita fokus sama suatu hal.
Kita kerja dengan semangat.
Tapi jangan juga.
Sampai kamu ngelupain kesehatan kamu.
Walaupun itu hal kecil.
Tapi berdampaknya besar loh, Di.
Ya mulai sekarang.
Saya akan ingat terus omongan kamu.
Tante Sarah sama Om Surya dan Elsa juga di situ.
wa'alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Kalian baru nyampe juga?
Kita ngobrol sebentar ya di sana.
Bentar ya.
Kayaknya deket banget sekarang sama Randy.
Udah balikan ya?
Belum sih, Sa.
Tapi aku udah ungkapin perasaan aku ke Adi.
Berani juga kamu, Jess.
Ya mau gimana lagi?
Tapi malu banget ya.
Kita kan bukan anak remaja yang masih ya gitu-gitu.
Jadi diomongin aja.
Tapi ini karena bantuan saya juga nggak sih?
Kalau kamu suka sama dia.
Pasti kamu juga masih nungguin kan reaksinya Randy ke kamu kayak gimana?
Orang HRD kantor aku nanyain kamu loh.
Karena udah beberapa hari ini.
Nggak masuk.
Kalau boleh saya.
Tolong dong kasih surat keterangan dari dokter sakit atau ada apa gitu.
Lucu banget anaknya.
Jess, saya ke sana sebentar ya.
Bisa banget sih ngalihin pertanyaan.
nah aku mau bawa
ya ampun nuh
Kamu tuh semalam pergi ke mana sih?
Pulangnya subuh loh kamu.
Kamu ngapain aja?
Udahlah, kamu jangan aneh-aneh kayak gini deh, No.
Kamu kan lagi banyak masalah.
Banyak yang dipikirin.
Ya lebih baik kamu ya berdoa.
Biar dapet jalan.
Jangan main keluyuran kayak gitu.
Pulang subuh.
Oke, goodie bag udah sesuai jumlahnya.
Minuman sama makanan juga udah siap.
Pak Ustadz udah sampai mana ya?
Gimana perkembangannya semua?
Semuanya udah siap, Pak.
Pak Ustadznya udah sampai mana.
Ini semua makanan buat anak panti?
Ya, betul, Pak.
Tadi saya kepikiran mau taruh sini aja.
Ada orang nggak, Ren, buat bantu angkat makanan di mobil?
Biar saya aja, Pak. Biar saya aja.
Kalau gitu saya izin ke mobil Bapak.
Udah, aku bawain lagi yang lain.
Di sebelah sana, Ma.
Coba lihat kuncirannya, rambutnya.
Itu Elsa ngapain sama anak kecil?
Sus, ada Askara sama Miss Kiki.
Udah main di sana.
Aku juga pengen main dong, Sus.
Suster temenin.
Bu Bos, saya temenin.
Pak Al, Bu Rosa, selamat datang.
Semuanya sudah siap.
Kita tinggal tunggu Pak Ustadznya datang.
Thank you ya, Randy ya.
Semoga Andin baik baik aja di rumah.
Berikan kesehatan buat Andin ya Allah.
Harusnya saya tadi diem di rumah aja ya jagain Andin ya.
Kasian dia sendirian.
Saya keliling dulu ya.
Gimana, Ren? Udah aman ya semuanya ya?
Insya Allah, Bu.
Terima kasih sudah membantu ya.
Terima kasih untuk hidangan dan makanan-makanan.
Untuk anak-anak yang sudah disiapkan.
Saya juga sudah siapkan makanan.
Sama-sama, Ibu Panti, terima kasih ya.
Bu Panti harusnya nggak usah ikut repot menyiapkan makanan.
Biar dari kami saja.
Gak apa-apa kok, Bu.
Tadi Andin sudah bersama kami.
Cuma tiba-tiba kesehatannya menurun.
Agak demam dan kepalanya pusing sekali.
Makanya saya meminta Andin untuk pulang.
Andin titip salam buat Bu Panti dan juga anak anak.
Ya Allah, mudah-mudahan segera pulih ya, Bu.
Amin. Terima kasih, Bu Panti.
Pak.
Saya bawa makanan buat ditaruh di sini.
Ada di mobil tadi Randy yang mau bantuin.
Pak Surya pakai repot-repot segala.
Saya terima kasih sekali loh, Pak Surya.
Sama Bu Sarah sudah hadir.
Sama sekali nggak repot kok.
Ini rasa syukur, rasa senang kami juga.
Atas kembalinya Al.
Terima kasih, Pak Surya.
Nanti dibantu ya, Randy.
Ya, baik. Pasti.
Sangat membantu sekali Randy.
Bagus ya. Kenapa sih kamu lucu banget?
Ini anak siapa kok lengket banget sama kamu?
Tante, Elsa, aku izin mau bantuin Adi dulu ya.
Sama mama aja, mama yang nganterin.
Biar kamu bantuin di sana.
anterin dulu ya ma maaf ya ma
Aldebaran lagi sendirian tuh.
Kita ketemu lagi ya.
Kamu udah mengingat semuanya?
Kenapa kalau saya ingat atau enggak kenapa?
Ya nggak apa-apa sih.
Cuma kalau misalkan kamu memang nggak ingat.
Saya bisa bantu kamu untuk mengingat semuanya.
Saya ini kan adiknya Mbak Andin, jadi saya tahu semuanya.
Al. Kalau kamu mau, saya bisa kasih tahu ke kamu.
Tolong informasi ini jangan sampai tahu Mbak Andin.
Saya yakin Mbak Andin juga pasti nggak akan kasih tahu soal ini ke kamu.
Mana? Kakaknya mana? Kakaknya mana? Kakak. Tuh.
Ayun, sini, sini. Sini. Dorong sini. Sini. Tuh, ini didorong. Mikado, Mikado, SK, SK.
Saya paham dengan kondisi kamu sekarang, Al.
Lebih baik kamu tahu semuanya ya.
Daripada ditutup-tutupi seperti ini.
Dan saya rasa Tante Rosa juga nggak tahu ya soal ini.
Udah kalau mau cerita cerita aja.
Iya, oke, saya ceritain semuanya ya, Al.
Hilang gak tahu ke mana.
Mama papa saya dan semuanya itu.
Udah hopeless. Kalau kamu nggak bakal.
Saya paham masalah itu.
Apalagi tidak adanya berita tentang kejelasan.
Saya juga kan.
Apa yang mau diharapkan dari saya juga?
Bukan itu intinya kan?
Intinya apa yang mau kamu ceritain?
Dengan kedatangannya Sal ke sini.
Gimana Randy, Jessica? Sudah beres semuanya?
Sudah, Bu, sudah beres semua dan.
Semuanya sudah siap.
Jangan sampai ini ya.
Kurang. Oh, baik Bu, saya juga udah antisipasi untuk menambahkan goodie bag-nya. Goodie bag.
Ya, kasihan kan kalau sampai ada yang nggak kedapetan. Thank you, Jessica. Ya, Tante Rosa, udah semua aman. Oh, thank you so much.
Kalau gitu saya izin ngecek yang lain ya. Ya, oke.
Juga ya, Tante. Gimana? Oh, Sal. Waalaikumsalam, Sal. Gimana? Kamu udah sampai? How's the trip? Oh. Tante harap kamu baik-baik aja ya di sana.
Ya, tante masih kangen loh sama kamu. Ya, Pondok Pelita semuanya aman. Kita semua sehat-sehat, alhamdulillah.
Dan kita di sini lagi ngumpul di panti asuhan karena kita mau bikin syukuran untuk kepulangan.
Ya, I wish you were here. Ya, pokoknya kamu harus ingat, Pondok Pelita is your second home. Jadi.
Whenever, kapan pun kamu merasa rindu keluarga, kamu bisa telepon tante, kamu bisa datang ke sini.
At any time ya. Kalau perlu kamu tinggal di sini juga, tante akan senang sekali. Ya. Oke. Ya udah kalau.
Gitu kamu sehat-sehat di sana ya. Alright? Take care of yourself ya. Have fun di sana.
Terima kasih ya Allah. Perasaan bersalah telah benar-benar hilang. Saya bersyukur bahwa hubungan.
Saya dan Sal bisa kembali seperti sebelumnya. Tidak seperti yang saya khawatirkan. Dan saya
Harus segera ke makam Malika untuk menceritakan bahwa everything's going to be okay. Semua sudah baik-baik saja.
Dan saya sengaja tidak tanya soal Sienna.
Karena memang nggak perlu.
Biar itu menjadi keputusan Sal sepenuhnya.
Untung gue masih nyimpan beberapa foto Andin sama Sal.
Karena gue tahu gak akan sia-sia ambil foto mereka.
Pasti akan ada gunanya.
Dulu buat Sienna.
Dan sekarang kepake juga buat Aldebaran.
Kamu bisa lihat ini, Al.
Apa kamu yakin kalau Andin itu setia sama
Kamu bisa lihat sendiri kan mereka sedekat itu, Al.
Sal itu jagain Mbak Andin banget.
Kalau dia itu sangat nyaman dengan Sal.
Tapi Mbak Andin juga pernah cerita.

Juga belum bisa move on dari kamu.
Tapi kalau nggak move on, bukan berarti hatinya itu masih full ke kamu ya.
Apalagi dengan keberadaan kamu yang gak jelas.
Jadi ya wajar kalau dia bisa sedekat ini sama Sal.
Dia butuh sandaran, dia butuh seseorang.
Dan akhirnya dia dapetin itu ya.
Di Sal. Gak seperti Andin yang seharusnya saya kenal. Saya nggak terlalu percaya dengan ucapannya.
Dengan keberadaan kamu yang gak jelas.
Jadi ya wajar kalau dia bisa.
Bisa sedekat ini sama Sal.
Dia butuh sandaran.
Dia butuh seseorang.
Dan akhirnya dia dapetin itu ya.
Gak seperti Andin yang seharusnya saya kenal.
Saya nggak terlalu percaya dengan ucapannya.
Tapi ada bukti foto yang dia bawa.
Andini Karisma Putri.
Sebentuk cinta yang tumbuh.
Bersama seiring berjalannya.
Sebentuk cinta yang tidak pernah direncanakan sebelumnya.
Cinta yang terasa.
Setelah melalui berbagai perjuangan.
Yang sempat sangat membenci kamu.
Ketulusan yang kamu berikan.
Cinta yang sangat besar yang kamu sediakan untuk saya.
Sudah mengubah benci.
Menjadi cinta yang abadi.
Andini Karisma Putri.
Membenci wanita seperti Andin ya.
Saya menulis di kertas itu kalau saya memang sempat membenci Andini Karisma Putri.
Saya nggak tahu tentang apa kebencian itu.
Pasti Aldebaran lagi mikir nih.
Soal kedekatan Mbak Andin dengan Sal.
Tapi saya minta tolong banget ya sama kamu. Kamu nggak perlu konfrontasi ke Mbak Andin ya.
Kenapa? Saya kan harus.
Kamu itu cuma lupa ingatan, Al. Tapi bukan orang yang gak paham perasaan.
Coba deh kamu pikirin apa yang sudah saya kasih tahu semuanya ke kamu.
Ya mungkin baru perasaannya aja yang selingkuh. Tapi ya nggak menutup kemungkinan kan, Pak.
Kalau dibiarin berlarut-larut, ya mungkin bisa menjadi jauh lagi.
Sal sering loh ke Poncol.
Bahkan sebelum kamu pulang pun hubungan mereka itu udah jauh loh.
Saya sih nggak nuduh ya. Ini cuma pantauan saya aja selama ini. Saya melihat kalau Mbak
Andin itu memang benar-benar nyaman selama di dekat Sal.
Bahkan pacarnya Sal pun sakit hati loh melihat itu.
Ya nggak aneh juga sih, ada perempuan sendirian mengharapkan suaminya itu pulang.
Selama 2 tahun. Dan tiba-tiba ada laki-laki muncul, tampan, baik.
Dan dia memberikan perhatian penuh.
Sedangkan suaminya ya masih belum jelas keberadaannya di mana.